Pemirsa, ini tentang duka mendalam yang dialami oleh ratusan warga atas tenggelamnya kapal Sinar Bangun di perairan Danau Toba, Sumatera Utara.
Ya, pasca kejadian tercatat lebih dari 100 orang yang ada di dalam kapal, hanya 19 orang yang berhasil ditemukan dan satu di antaranya meninggal dunia.
Meskipun selamat dalam insiden tenggelamnya kapal Sinar Bangun, rasa trauma masih terlihat jelas di wajah Rahmat, warga Kota Raja Kabupaten Batubara, Sumatera Utara.
Ia berhasil selamat setelah melompat dan meraih sebuah helm. Rahmat juga sempat terombang-ambing selama 1 jam sebelum akhirnya diselamatkan warga.
Masih lekat diingatannya peristiwa naas yang menimpanya Senin sore.
Saat itu Rahmat bertolak dari Pulau Samosir menuju Dermaga Tiga Ras bersama beberapa temannya dari komunitas motor.
Namun sebelum tiba di dermaga, cuaca buruk membuat kapal yang mereka tumpangi tenggelam akibat diterpa ombak dan angin kencang.
Aku posisinya duduk di atas, Bang.
Ombak pun besar, angin kencang.
Udah separuh perjalanan pulang, ombaknya udah nggak apa lagi, nggak menentu.
Agak lama itu lah kembali kapal.
Lompat, lompat dari atas, terus cari helm, megang helm aku.
Sempat nengok aja lah.
Sempat menyelamatkan yang kawan-kawannya?
Kawan ada kasih helm satu.
Kasih helm juga selamat.
Rahmat merupakan satu dari 18 korban yang selamat.
Orang di antaranya dirawat di Puskesmas Simarmata, Samosir.
Para korban umumnya menderita trauma akibat tenggelamnya kapal Sinar Bangun di Danau Toba.
Mereka juga menderita rasa lemas setelah berjuang bertahan hidup dari cuaca buruk sebelum mendapatkan pertolongan.
10 malam, kebetulan korban ada orang sini.
Orang sekitar Kabupaten Samosir dan mereka dijemput dari puskesmas.
Mereka sudah dalam keadaan sehat.
Yang sebagian lagi.
Itu kebetulan orang luar.
Dan semua sudah kami observasi sampai sehat.
Hingga Selasa sore, polisi mendata 94 orang dilaporkan menjadi korban dan belum ditemukan.
Sedangkan di posko Tigaras, korban hilang mencapai
dengan penuh harap pihak keluarga masih menunggu kabar baik yang dibawa petugas pencarian di dermata tegaras

ketika uresa dasar ramlamu terbuka
menghasilkan ter dwell di malam tymusnya
maka pun bisa kamu semua lebih bekerja